Ya, pemerintah membolehkan sekolah tatap muka kembali diberlakukan.
Beberapa daerah mulai melakukan uji coba tetap muka, termasuk juga di DKI Jakarta.
Namun kekhawatiran masih membayangi orang tua murid dan sejumlah pihak terkait pembelajaran tatap muka di tengah pandemi.
Di saat yang sama, pemerintah gencar melakukan vaksinasi terhadap guru.
Namun belum semua tenaga pendidik telah divaksin.
Apa catatan dari sekolah tatap muka yang sudah dibuka meskipun hari ini masih dalam tahap uji coba ya?
Bagaimana kemudian meminimalisir terjadinya resiko penularan di lembaga pendidikan.
Kita akan coba bahas pada malam hari ini.
Kita dalami dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Saya akan sapa ada Pak Pandu Riono, epidemiolog dari UI.
Ada Pak Heru Purnomo, Sekjen Federasi Serikat Guru Indonesia atau FSG.
Dan juga Ibu Margaret Aliatul Maimunah, komisioner dari KPAI.
Selamat malam Bapak Ibu.
Selamat malam, Mas Rehat.
Saya akan ke Bu Margaret terlebih dahulu.
Kita lihat Ibu di Jakarta sudah dimulai uji coba tatap muka ya.
Beberapa daerah mungkin juga sudah ada tatap muka yang juga diberlakukan.
KPAI sebagai pihak yang juga sering menyoroti terkait dengan rencana sekolah tatap muka yang dibuka kembali ini.
Apa catatan Anda, Bu Margaret, dari uji coba yang berlangsung pada hari ini?
Ya, terima kasih Mas Reinhardt. Saya kira untuk pembelajaran tatap muka.

Tadi sebagian sudah dilakukan, misalnya wajib melaksanakan 5M, harus wajib menggunakan masker.
Kemudian mencuci tangan dengan sabun cuci dan air mengalir, kemudian menjaga jarak.
Menjauhi kerumunan, membatasi mobilisasi interaksi, dan ini dibutuhkan adanya kebijakan dari sekolah.
Perlu ada SOP di sekolah-sekolah itu. Misalnya.
SOP soal bagaimana kedatangan, bagaimana kepulangan, baik untuk siswa, tenaga pendidik maupun tenaga pendidikan.
Kemudian ada SOP pada saat pembelajaran.
Kemudian juga ada durasi jam belajar nggak boleh sama dengan pada saat normal tentu saja.
Karena siswa nggak boleh berlama-lama juga berinteraksi di sekolah, tidak seperti pada masa normal.
Kemudian juga kurikulum saya kira perlu.
Juga ada perubahan atau penyesuaian pada masa new normal ini.
Kemudian pembagian kaitannya dengan pelayanan di sekolah.
Misalnya untuk kantin diusahakan nggak usah.
Misalnya masing-masing harus membawa makanan sendiri, peralatan sendiri.
Apa namanya, termasuk ketika ingin melakukan pelayanan di perpustakaan harus ada SOP-nya.
Jadi ketika pada saat istirahat diusahakan itu misalnya hanya sebentar.
Kemudian tidak ada.
Atau diupayakan diminimalisir, tidak ada kerumunan-kerumunan.
Sehingga kemudian bisa dipastikan aman.
Dan tadi memang disampaikan bahwa orang tua masih sedikit nih yang menyampaikan persetujuannya.
Saya kira seperti yang kita ketahui bahwa salah satu prasyarat untuk bisa membaca tatap muka adalah ada izin dari orang tua.
Jadi sekolah saya kira sangat penting untuk bisa tetap memberikan akses belajar meskipun harus melalui PJJ.
Bagi siswa yang belum mendapatkan izin.
Dari orang tua untuk waktu ini.
Baik, Bu Margaret.
Selain itu, saya kira penting juga orang tua tetap diberi pemahaman dan edukasi tentang adanya perubahan situasi pada saat new normal ini di sekolah.
Sehingga orang tua bisa memahami dan bisa memberikan izin.
Bisa meyakini bahwa anak-anak aman di sekolah dengan situasi new normal ini. Gitu.
Baik, Bu Margaret.
Angka ini Anda memaknai seperti apa?
Maksudnya apakah ini kemudian bisa kita cermati bahwa ternyata trust ya atau kepercayaan orang tua murid juga terhadap anak yang diizinkan untuk kembali ke sekolah belum tinggi.
Atau memang masih ada keraguan?
Ini apa namanya butuh yang namanya ada apa ya macam sosialisasi atau penguatan atau kepastian juga bahwa sekolah itu betul-betul melaksanakan pembelajaran tatap muka dengan protokol kesehatan yang di apa.
Istilahnya yang betul-betul sudah dilakukan pengawasan oleh protokol atau oleh pemerintah daerah, saya kira mungkin seperti
Sebelum saya ke Pak Pandu, saya ke Pak Heru dulu.
Pak Heru, kita lihat dari Jakarta deh ya, case-nya yang pada hari ini kan.
Kemudian angkanya masih relatif rendah,
Nah, dari FSGI melihat uji coba sekolah tatap muka di Jakarta atau mungkin yang sudah berlangsung di daerah-daerah yang lain, sebetulnya bagaimana Pak Heru?
Apa yang disampaikan oleh Mbak Margareta rata-rata seperti itu.
Artinya partisipasi masyarakat atau partisipasi orang tua mendorong putra putrinya untuk kembali ke sekolah memang masih rendah.
Artinya bahwa di sini perlu ada satu tindakan.
Bahwa sosialisasi yang disampaikan oleh kepala sekolah kepada gurunya, gurunya kepada orang tuanya, orang tua siswa itu agar memahami bahwa satu sisi pembelajaran tatap muka di sekolah ini merupakan satu jalan keluar dari kebuntuan.
Atau permasalahan pembelajaran jarak jauh yang selama ini terjadi.
Yang mana di situ banyak sekali terjadi learning loss dan lain sebagainya.
Nah, ini perlu disampaikan kepada orang tua.
Untuk meyakinkan itu bagaimana?
Pertama, sosialisasi itu kepada orang tua agar orang tua memberikan dukungan kepada anak anaknya untuk menuju sekolah dengan menggunakan SOP yang sudah disiapkan oleh sekolah.
Jadi artinya bahwa.
Sekolah menyiapkan SOP keberangkatan siswa dari rumah yang diantar orang tuanya dengan cara begini.
Nah, kamu berangkat ke sekolah, kami antar.
Kemudian sampai di sekolah selanjutnya kalian nanti akan dicek suhu dan lain sebagainya. Setelah itu cuci tangan dan seterusnya.
Nah, itu artinya orang tua harus membekali seperti itu.
Kenapa harus membekali anak-anaknya untuk menuju sekolah dalam rangka PTM?
Karena satu sisi bahwa anak sekolah harus bersosialisasi dengan kondisi pada saat ini.
Atau artinya harus bisa bersikap berperilaku untuk menghadapi pandemi ini.
Nah, dengan kondisi seperti itu artinya bahwa di sini yang lebih penting bukan aturannya yang banyak dan panjang.
Tetapi bagaimana membangun kesadaran warga sekolah untuk patuh terhadap peraturan protokol kesehatan tersebut.
Betul betul menyadari dan melaksanakan secara disiplin tentang protokol kesehatan.
Baik cuci tangan dengan sabun, memakai masker.
Begitu juga menjaga jarak.
Saat membawa makanan dan minuman yang dibekali orang tua tidak boleh dibagi kepada orang lain atau temannya.
Nah, setelah pembelajaran itu selesai, mereka harus pulang dari sekolah itu selanjutnya menuju ke rumahnya.
Begitu juga pada saat pembelajaran.
Bagaimana posisi guru di dalam pembelajaran.
Jangan sampai guru yang sudah divaksin karena merasa imunitasnya itu sudah lebih bagus.
Maka akhirnya tidak pakai masker.
Tetap harus pakai masker untuk memberikan contoh.
Jadi artinya bahwa baik peserta didik, pendidik, tenaga kependidikan di dalam komunitas pendidikan, di dalam satuan pendidikan ini.
Harus memberikan contoh dan bersama-sama membangun kesadaran.
Bersikap berperilaku untuk patuh terhadap protokol kesehatan.
Yang intinya ya saat ini itu gitu loh.
Oke, saya ke Pak Pandu.
Pak Pandu, beberapa waktu yang lalu kita tahu misalnya di daerah Jawa Barat ya.
Ada sekolah tatap muka dibuka, tapi ada kasus kemudian ditutup kembali dan jadi klaster yang baru.
Nah, ini kan kita lihat misalnya kalau kita berangkat dari case di Jakarta.
Ini kan masih sekitar 30%.
Mungkin karena hari pertama.
Tapi kita tidak tahu apakah kemudian ini akan angkanya bertambah atau tidak beberapa hari ke depan.
Tatap muka, misalnya di Jakarta saja, Pak Pandu. Iya, kalau 100% percaya malah saya heran. Ya, jadi kalau masih ada keraguan itu wajar, karena kan kita tahu bahwa kondisi pandemi belum sepenuhnya terkendali.
Tentu ada kekhawatiran.
Nah, kekhawatiran ini yang perlu kita menyadari bahwa sebenarnya ini kan bukan proses belajar tatap muka.
Tapi proses belajar di era pandemi yang masih kombinasi antara tatap muka dan jarak jauh.
Jadi kombinasi ini yang harus ditanamkan.
Terutama adalah karena tadi situasinya belum seluruhnya terkendali.
Kemudian orang tua atau itu masih khawatir pastinya.
Karena belum yakin juga apakah kondisi sekolah sudah memungkinkan.
Kita tahu bahwa kondisi.
Sekolah kan sebagian sekolah di Jakarta itu masih lebih tertutup ya.
Menggunakan AC dan sebagainya.
Jadi mungkin kondisi sekolah itu harus dengan ventilasi yang lebih terbuka.
Dan ketiga adalah saya sendiri belum melihat bahwa di dalam kondisi pandemi ini.
Yang paling penting adalah adanya usaha kesehatan sekolah.
Jadi ada integrasi.
Antara dinas pendidikan atau masyarakat sekolah dengan kesehatan.
Jadi kalau ada apa-apa bisa cepat ditanggulangi.
Apakah nanti perlu testing berkala?
Mungkin saja itu harus dilakukan.
Jadi kita bukan hanya mengubah bagaimana belajar.
Tapi bagaimana pelayanan kesehatan pada anak sekolah.
Yang dulu dikenal sebagai usaha kesehatan sekolah.
Itu kita modifikasi untuk membangun kepercayaan.
Yang lebih luas.
Mewujudkan secara bersama bahwa kondisi sekolah itu terkendali atau aman.
Nah, ini yang paling penting.
Karena kalau ada kegiatan dari pihak kesehatan,
Tentu jauh lebih menjamin bahwa kondisi sekolah itu relatif lebih aman.
Dan itu yang kemudian menurut Anda perlu untuk diberlakukan di.
Artinya kan ini juga kembali lagi ke soal fasilitas, infrastruktur begitu kan.
Kalau memang ada usaha kesehatan sekolah tadi itu.
Pertanyaannya sekarang belum tentu semua sekolah bisa menyediakan itu, Pak Pandu kan?
Betul sekali, karena kan bertahap lah.
Jadi dinas kesehatan juga harus perlu belajar juga.
Bagaimana merevisi upaya kesehatan sekolah di sekolah.
Nah, usaha kesehatan sekolah di masyarakat yang
Masih bervariasi kan.
Sekolah kan bervariasi, ada sekolah yang swasta,
Ada sekolah yang negeri, ada yang sekolah yang relatif.
Jauh lebih siap dibandingkan.
Nah, dengan demikian maka tentu kondisi yang berbeda-beda ini.
Bisa diselesaikan secara bersama.
Kalau memang belum memungkinkan, itu juga kita harus selesaikan.
Dan yang paling penting kan ini kan konsepnya kan tidak setiap hari belajar.
Dan mungkin anaknya juga harus dirotasi.
Supaya bisa ketemu dengan anak yang lain gitu, dari siswa yang lain.
Karena kalau setiap hari Senin ketemu dengan siswa yang hari Senin,
Tentu tidak memotivasi bertemu dengan teman yang setiap hari datang yang hari yang berbeda.
Jadi dengan mutasi rotasi seperti itu.
Akan menghidupkan dan meningkatkan sosialisasi di antara siswa sekolah itu sendiri.
Pak Heru, sekolah itu bervariasi.
Ada yang swasta, ada yang negeri, ada juga sekolah untuk umum.
Tapi ada juga sekolah kejuruan.
Saya agak penasaran ini Pak Heru, mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami.
Tapi usai jeda ya, ini bagaimana sebetulnya sekolah-sekolah SMK ya.
Ini kan yang kerap kali sebetulnya melakukan praktikum.
Nah, di masa pandemi seperti ini, impact-nya bagaimana terhadap para siswa yang kemudian
Di sekolah-sekolah SMK yang mengedepankan praktikum.
Sementara di tengah pandemi ini hampir tidak mungkin dilakukan.
Apalagi kalau kemudian tidak ada tatap muka, seperti apa bayangan atau gambaran yang mungkin
Anda bisa gambarkan kepada kami.
Kita bahas di segmen berikutnya, kami akan segera kembali.
Mengawal sekolah tatap muka itu topik dialog kita pada malam hari ini.
Saya akan ke Pak Heru Purnomo.
Pak Heru bicara soal belajar tatap muka atau sekolah tatap muka.
Kembali, ini tidak hanya kita bicara soal sekolah dasar.
Tapi juga jenjang yang lain, termasuk juga sekolah menengah kejuruan.
Ini memang belum banyak informasinya, Pak.
Tapi dari yang Anda dapat mungkin informasi atau dengan rekan rekan guru begitu ya.
Ini untuk sekolah menengah kejuruan bagaimana sih Pak nasibnya di tengah pandemi seperti ini?
Apalagi ini kan kerap kali kita tahu kegiatannya lebih banyak praktikum begitu ya.
Nah, di tengah pandemi kemarin tidak sekolah dan juga kemudian ini ada tatap muka.
Rencananya mungkin akan dibuka juga, ini seperti apa?
Begini, FSDI ketika melakukan pantauan langsung ke beberapa SMK di wilayah Jabodetabek.
Kami langsung ketemu dengan guru SMK, dengan kepala sekolah SMK.
Selanjutnya menanyakan bagaimana mengenai praktek pada saat seperti ini.
Nah, karena kondisi seperti ini bahwa sekolah tatap muka untuk di SMK dalam arti untuk praktek itu karena dibatasi.
Tidak diperbolehkan dalam saat ini, artinya bahwa anak anak SMK itu bisa dikatakan minim sekali prakteknya.
Ketika kami menanyakan seperti itu.
Berapa kali bisa untuk praktek bisa dikatakan tidak praktek sama sekali.
Kecuali ada beberapa siswa yang ingin dengan nekat datang ke sekolah untuk memperoleh keahlian itu.
Nah, sekarang bayangkan begini, ketika hari ini SMK yang kelas 12 itu hampir bisa dikatakan dari mulai Juli yang lalu.
Sampai ini mau sudah 8 bulan berjalan, itu kan bisa dikatakan prakteknya sangat minim sekali.
Pada saat Juli yang lalu dia naik kelas 12, sebelumnya dimulai sekitar bulan Februari atau sekitar Maret sampai Juli itu.
Kan mereka dalam kondisi juga pembelajaran jarak jauh. Artinya bahwa kelas 11 yang lalu, ada 3 bulan dia tidak praktek.
Nah, sekarang begitu kelas 12, mereka prakteknya minim.
Ketika mereka mau praktek di rumah, yang jelas adalah perlengkapannya tidak ada.
Nah, ketika mereka mau praktek di sekolah ya hanya terbatas.
Nah, dengan kondisi seperti itu artinya bahwa kelas SMK kelas 12 yang sekarang mau lulus ini bisa dikatakan kompetensi banyak yang hilang.
Nah, ketika mereka itu mengalami learning loss atau kompetensinya banyak yang hilang. Banyak kompetensi yang hilang ya?
Ketika nanti bulan Juli ia lulus, setelah lulus mereka akan mencari pekerjaan.
Nah, kira-kira bagaimana ini?
Apakah dunia usaha itu akan bisa menerima mereka dengan baik dengan lulusan yang seperti itu?
Nah, ini kan kasihan ini anak-anaknya.
Maka dari itu, dengan kondisi seperti itu, anak SMK dalam kondisi seperti ini harus berupaya maksimal mungkin untuk bisa mereka praktek.
Nah, untuk di Jakarta kelihatannya banyak juga.
Anak anak siswa SMK yang harus ikut praktek untuk supaya tidak kehilangan kompetensinya.
Adapun untuk di luar Jawa, kelihatannya yang daerah zona hijau, kelihatannya juga sudah mulai banyak siswa-siswa SMK yang masuk ke sekolah untuk praktek dalam rangka untuk memperoleh kompetensi itu.
Nah, jadi tidak hanya siswa SMK saja sebenarnya.
Dengan pembelajaran jarak jauh di kondisi pandemi ini yang potensi learning loss-nya.
Begitu juga anak SMA, begitu juga anak SMP, SD.
Nah, ini banyak sekali itu pengaruhnya.
Saya coba tanya juga ke Bu Margaret.
Bu, pandangan Anda bagaimana Bu?
Ini soal ujung-ujungnya dari dampak karena tidak sekolah secara langsung begitu ya adalah quality dari siswanya, termasuk juga misalnya SMK.
kemudian juga mungkin untuk anak anaknya
Kemudian juga mungkin untuk sekolah-sekolah umum yang lainnya.
Ini kan sangat berpengaruh terutama juga untuk soal skill dan juga pendidikannya.
Sorotan KPAI bagaimana Bu soal itu?
Saya kira dengan hari ini ada pembelajaran tatap muka.
Mungkin ini bisa dimaksimalkan untuk mengisi kekosongan yang kemudian.
Tapi tetap dengan catatan gitu ya.
Ada SOP terkait dengan berbagai hal yang ada di sekolah.
Mulai dari pada saat datang masuk, pembelajaran, sampai pada penggunaan.
Laboratorium atau apa pun yang itu menjadi tempat untuk praktek ya bagi teman-teman di SMK misalnya.
Yang jelas tatap muka ini bisa dimaksimalkan untuk menguatkan apa yang kemarin hilang pada saat masa pembelajaran jarak jauh.
Yang kurang terisi pada saat masa pembelajaran jarak jauh.
Tetapi dengan tetap menggunakan atau memperhatikan protokol kesehatan.
Kemudian juga beberapa hal yang tidak kalah pentingnya adalah bahwa.
Ada sumber daya yang mendukung, SDM yang mendukung.
Dalam artian para tenaga pendidik dan tenaga kependidikan itu juga bisa memahami.
Apa terkait dengan protokol COVID, termasuk juga segala hal yang itu harus dilaksanakan di sekolah.
Misalnya terkait dengan SOP SOP itu.
Kemudian pemahaman dari orang tua terkait dengan protokol pelaksanaan protokol COVID di sekolah pembelajaran tatap muka.
Termasuk seluruh pihak yang mungkin ada di luar yang memang ikut dalam proses pembelajaran.
Dan tadi yang seperti disampaikan oleh Pak Pandu.
Harus punya atau terhubung atau punya sinergi.
Atau punya akses layanan kesehatan yang nanti atau sudah tersinergi dengan sekolah.
siswa yang kemudian sakit misalnya.

Kira mungkin seperti itu. Oke.
Pak Pandu, kita kemudian.
Juga mengingat bahwa.
Vaksin ya terhadap guru.
Sekarang tengah digencarkan kembali.
Juga terhadap lansia sebetulnya.
Ada prioritas lah begitu ya, karena.
Sudah mau menuju bulan Juli nanti.
Tatap muka ini kan masih uji coba misalnya di Jakarta.
Nah, tapi kan juga ada vaksin yang
Ini belum selesai tenaga pendidiknya sebenarnya semuanya.
Sorotan Anda terkait dengan vaksin terhadap tenaga pendidikan.
Seperti apa, Pak Pandu?
Menjadi sorotan. Dulu kan.
Prioritas pertama seharusnya.
Nakes bersama lansia ya.
Dan kemudian kalau
Ini kita perlu.
Vaksinasi pada guru.
Yang di kota-kota.
Di mana pandeminya tinggi ya.
Seperti Jabodetabek gitu kan.
Atau di Bandung Raya gitu.
Jadi prioritas-prioritasnya memang ke arah sana.
Terus tenaga pelayan publik.
Yang lainnya harus bersabar menunggu.
Itu juga sudah dilakukan di banyak negara.
Kalau memang pendidikan menjadi penting.
Ya kan? Ini kan termasuk.
Prioritas yang harus.
Jadi tadi kesulitan.
Untuk supaya menciptakan.
Sekolah yang aman.
Jadi memang anak.
Akhir tahun ini atau setelah bulan September.
Anak remaja sudah mulai tersedia.
Dan yang paling penting juga.
Hukum atau yang lainnya.
Nggak ada salahnya menggunakan APD.
Misalnya kan APD yang bisa disiapkan.
Proses belajar yang itu bisa.
Berjalan dan aman.
Gitu. Ini yang menurut saya.
Harus ada inovasi baru.
Kalau sudah ada.
Upaya untuk bertemu.
Di dalam kelas.
Pertama kelasnya harus.
Menjaga jumlah siswa.
Di dalam suatu ruangan.
Dan kalau ada praktikum-praktikum mungkin.
Harus menggunakan APD tertentu.
Dengan demikian maka.
Banyak hal yang
Dengan tingkat kewaspadaan.
Akan menemukan jalan.
Bagi sesuai dengan konsep.
Pendidikannya, apakah di SD,
Apakah di SMP.
Sekolah lanjutan, apakah di sekolah.
Kejuruan. Karena kan ini sangat
Bervariasi. Dan ini.
Perlu setiap orang.
Terlibat terutama anak siswanya.
Di sini adalah siswa. Siswa.
Kita tidak menginginkan.
Siswa generasi muda ini.
Harus sampai terinfeksi.
Karena kita tahu.
Jenis virus yang baru juga.
Menyerang anak usia sekolah.
Yang ini kita harus hindari.
Supaya tidak terjadi. Baik.
Pak Pandu, vaksin untuk anak kita belum tahu.
Kejelasannya sampai hari ini karena juga.
Ini bisa bicara juga soal stok ya.
Karena kan stoknya juga terbatas.
Tapi juga vaksin untuk guru.
Juga belum selesai.
Rampung semuanya. Tapi di sisi yang lain.
Pemerintah sudah mulai agak.
Dalam tanda kutip percaya diri.
Untuk melakukan sekolah tatap muka.
Di tengah vaksin guru yang belum selesai.
Kemudian juga vaksin anak yang juga.
Nasibnya begitu ke depan seperti apa.
Apakah Anda melihat satu hal yang memang
Tepat ya, kita sudah mulai.
Bicara atau sudah mulai melakukan uji coba.
Untuk sekolah tatap muka. Tapi kita
Bahas di segmen berikutnya, Pak Pandu. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Saya masih bersama Pak Pandu, Pak Heru, dan juga Ibu Margaret. Sudah banyak tadi kita membahas ya soal tatap muka.
Soal vaksin anak yang belum juga.
Jelaskan sampai dengan hari ini.
Kemudian vaksin guru juga belum selesai.
Tapi kita sudah lihat ada uji coba.
Dan juga sudah percaya diri di bulan Juli.
Ada sekolah tatap muka perlahan-lahan.
Apakah itu kemudian membuat mungkin ya.
Pak Pandu? Sebagian orang tua juga.
Belum berani ya.
Membolehkan anaknya untuk.
Sekolah tatap muka kembali atau kembali ke sekolah gitu.
Apakah ini kebijakan yang tepat sebetulnya, Pak?
Saya nggak tahu.
Apakah ini kebijakan yang tepat ya.
Tetapi kalau sudah
Lobby-lobby yang cukup kuat.
Misalnya kalau memang direncanakan.
Mulai tatap muka dalam proses.
Itu harus sudah mulai lobby.
Kementerian Kesehatan.
Supaya menjadi prioritas juga gitu.
Saya nggak tahu kan sejauh mana itu bisa terjadi.
Dan kalau itu menjadi keputusan presiden.
Seharusnya presiden juga bisa menunda.
Untuk pelayanan publik yang lain.
Dengan keterbatasan vaksin.
Oke, sekarang kita fokuskan dulu.
Lansia dan guru misalnya.
Dengan demikian kan.
Bahwa kita memang mau.
Suatu pendidikan yang.
Penuh berisiko, tetapi.
Mengusahakan sudah ada yang siap.
Kalau belum ada yang belum siap,
Ya boleh saja menunda.
Jadi yang sudah siap silahkan mulai gitu.
Jadi tidak harus.
Serempak dalam satu waktu.
Proses ini. Ya, ini menurut saya.
Maka akan terjadi seperti di banyak negara.
Atau di beberapa.
Tempat yang sudah mulai duluan.
Tidak menguntungkan kalau buka.
Tutup, buka, tutup tidak menguntungkan, lebih baik.
Tetapi dengan demikian.
Tidak ada proses yang.
Terus mungkin meningkat.
Dan akhirnya semua bisa.
Menyesuaikan dengan suasana.
Proses belajar mengajar di era
Pandemi ini. Oke, jadi.
Proses belajar di era pandemi ya.
Jangan kemudian kita sebut ini menjadi.
Tatap muka juga. Ini kan era pandemi artinya.
Kan era belajar yang.
Baru, Pak Pandu. Pak Pandu.
Tapi juga kita juga meskipun.
Tidak kita harapkan, tapi.
Ketika dibuka kemudian muncul kasus.
Nah, ini seperti apa?
Kalau kemudian nanti ada.
Kasus ketika tatap muka.
Kembali dibuka atau dalam.
Tahapan uji coba ini. Artinya ada yang perlu.
Ditelaah lagi dong ya.
Iya, jadi yang saya
Belum melihat adalah.
Dengan sistem kesehatan.
Jadi dulu kan ada.
Upaya usaha kesehatan sekolah.
Itu kerjasama antara.
Dan Dinas Kesehatan.
Dan nanti mungkin sampai level.
Puskesmas atau rumah.
Sakit yang membantu.
Masyarakat sekolah untuk
Meningkatkan upaya kesehatan.
Dan kalau ada masalah kesehatan.
Kemudian tidak tahu bagaimana.
Melakukan, ini kan nanti.
Akan menimbulkan kebingungan atau
Panikan. Tapi kalau sudah
Dibangun sejak sekarang.
Adanya kerjasama yang
Erat, terutama untuk membangun.
Usaha kesehatan sekolah.
Di era pandemi.
Mungkin akan lebih.
Meningkatkan kepercayaan orang sekolah.
Terhadap kondisi sekolah.
Dan juga meningkatkan kepercayaan.
Proses belajar mengajar.
Karena saya kira kekhawatiran itu.
Bukan milik orang tua saja.
Guru juga khawatir, anak-anak juga khawatir.
Ya kan, jadi dengan demikian.
Mengurangi kekhawatiran dengan membangun.
Kepercayaan dan membangun kerjasama seperti ini.
Oke, baik Pak Heru, dari catatan.
FSGI untuk vaksinasi guru.
Sejauh ini seperti apa, Pak?
Karena kan sekarang juga pemerintah tengah.
Menjadikan guru untuk.
Kalau melihat seperti itu.
Vaksinasi guru targetnya itu.
Sampai akhir Juli itu kan.
Jumlah guru dengan jumlah.
Siswa, jumlah siswa kurang lebih.
Itu hampir 50 juta.
Jadi artinya kalau di persentase.
Bahwa jumlah guru.
Dari satu komunitas pendidikan di.
Satuan pendidikan. Jadi bisa.
Dikatakan bahwa guru.
Dengan staf tenaga.
Berada di dalam satu.
Itu seperti apa yang disampaikan.
Tadi itu belum tervaksin.
Nah, artinya bahwa.
Guru yang sudah tervaksin ini harus.
Memberikan perlindungan kepada.
Peserta didik agar.
Menjamin keamanan mereka.
Tatap muka itu bisa memberikan.
Pelindungan, maka kembali kepada tadi.
Kehati-hatian seperti yang disampaikan tadi.
Pembelajaran itu harus.
Jadi artinya protokol kesehatan.
Secara ketat ini harus menjadi.
Langkah untuk memastikan itu karena.
Sampai hari ini bahwa.
Bisa dikatakan pembelajaran.
Jarak jauh berbasis daring.
Kendalanya luar biasa.
Saya selaku kepala sekolah SMP.
Negeri 52 di Jakarta.
Banyak sekali memperoleh.
Keluhan dari orang tua bahwa.
Ini bagaimana sekolah mau dibuka.
Kapan. Nah, tapi satu sisi juga.
Orang tua merasa khawatir.
Nah, kalau sudah seperti ini.
Capaian pendidikan tidak bisa mencapai.
Dengan apa yang seperti diangan.
Banyak sekali learning loss dan sebagainya.
Nah, artinya bahwa.
Pemerintah pada saat ini sudah mulai.
Melakukan kepastian langkah. Artinya
Bahwa mempersiapkan guru.
Untuk divaksinasi selanjutnya.
Guru yang sesuai dengan.
Undang-Undang Guru Dosen sudah.
Diberikan perlindungan oleh pemerintah dalam
Melaksanakan tugas. Nah, sekarang.
Kepala sekolah bersama guru.
Itu mempunyai juga.
Kewajiban untuk memberikan perlindungan kepada
Peserta didik di dalam proses pembelajaran.
Nah, itu artinya bahwa.
Dengan tenaga kependidikan.
Yang ada di sekolah harus memberikan perlindungan.
Terhadap siswanya pada saat pembelajaran.
Tetapi juga orang tua dari
Rumah sama-sama. Nah.
Kalau sudah seperti itu, ini.
Harus penuh dengan.
Kehati-hatian, maka protokol kesehatan.
Tadi harus secara ketat.
Dan SOP ketat dan lain sebagainya.
Ini adalah merupakan kepastian langkah.
Persimpangan jalan selama ini.
Tidak ada arahnya.
Maka ketika pemerintah mengambil.
Langkah untuk memulai.
Pembelajaran tatap muka walaupun uji coba.
Ini adalah menuju langkah yang
Seperti tadi disampaikan.
Bahwa bertahap, pelan-pelan, bertahap, pelan-pelan.
Kebiasaan baru ini sehingga pembelajaran.
Yang ada di sekolah itu bisa berjalan.
Dengan baik, walaupun bisa dikatakan.
Kompetensi yang dalam
Uji coba ini belum begitu banyak.
Baik Pak Heru, tapi sebagai
Tenaga pendidik, apakah Anda menilai bahwa
Memang kita sudah siap ya untuk.
Uji coba dan juga kembali lagi.
Ke sekolah tatap muka. Anda melihat itu?
Apakah kita sudah cukup?
Siap untuk masuk ke.
Era pendidikan yang baru di tengah.
Begini, kalau melihat data.
Yang di Dinas Pendidikan DKI.
Dari sekian yang
Mengikuti asesmen untuk.
Kelayakan dalam uji coba.
Ternyata dari sekian banyak sekolah.
100 sekolah. 100 sekolah.
Itu sekolah SMA.
Smp, baik negeri maupun swasta.
Setelah mereka diundang oleh.
Dinas Pendidikan kemudian.
Diberikan pengarahan, selanjutnya pelatihan.
Ternyata dari 100.
Sekolah sampling untuk.
Yang lolos. Nah, artinya.
Yang mana dalam uji coba itu.
Bahwa untuk hari Senin.
Yang belajar adalah kelas 4.
Kelas 7, kemudian.
Kelas 10. Begitu juga hari.
Rabu yang belajar.
8 dan kelas.
Untuk hari Jumat.
Yaitu kelas 6, kelas 9.
Nah, dengan kondisi seperti itu, ini kan.
Jadi artinya bahwa.
Pemerintah DKI ini.
Bercermin dari sekolah-sekolah.
Yang lain seperti tadi yang disampaikan.
Jangan sampai sekolah itu menjadi buka tutup.
Kalimantan Barat misalnya.
Februari dibuka.
Kemudian menjadi kluster baru.
Maretnya ditutup kembali.
Begitu juga di Tasikmalaya.
Begitu juga di Jawa Barat.
Dan begitu juga di Jawa Tengah.
Artinya banyak sekali sekolah-sekolah yang menjadi.
Kluster baru karena.
Oleh karena itu memang.
Terletak kesiapan pembelajaran.
Ada pada posisi.
Di dalam protokol kesehatan.
Dan ini memang butuh support anggaran.
Sekarang tergantung dari pemerintah.
Untuk pemerintah DKI itu sudah.
Sangat bagus bahwa sekolah-sekolah yang ada.
Di DKI terutama yang negeri.
Itu kan sudah disupport dari BOS.
Juga disupport dengan BOP.
Nah, dengan kondisi seperti itu infrastrukturnya agak lebih baik. Baik, Pak Heru. Bagaimana dengan
Daerah lain. Oke, baik.
bagaimana dengan di daerah lain
saya ke bu margaret terakhir
Kesimpulan dari Anda, Bu, termasuk juga soal.
Vaksinasi anak, apakah KPAI juga mendorong?
Hal yang sama, katakanlah kalau kita bicara juga.
Untuk sekolah tatap muka ini.
Terakhir, Bu Margaret.
Saya kira saya menambahkan.
Saja dari yang tadi disampaikan Pak Pandu.
Sama Pak Heru bahwa satu hal.
Penting adalah perlu ada.
Dalam tanda petik oleh pemerintah daerah.
Terkait dengan melakukan.
Cek recheck, misalnya apakah sekolah itu
Sudah memiliki SOP.
Mulai dari kedatangan sampai proses.
Pembelajaran dan lain sebagainya.
Apakah sekolah itu sudah memastikan
Semua tenaga pendidikan kependidikannya.
Sudah mendapatkan vaksin.
Misalkan seperti itu.
Termasuk memastikan apakah.
Memiliki ketersediaan sarana.
Prasarana terkait untuk mendukung.
Protokol kesehatan COVID di sekolah itu.
Jadi ketika memang.
Ada yang belum terpenuhi.
Ya harus dengan tegas.
Mengatakan bahwa di sekolah ini belum layak.
Untuk dilakukan pembelajaran tatap.
Muka misalkan seperti itu sampai.
Sekolah yang bersangkutan bisa melakukan.
Perbaikan atau memenuhi.
Kekurangan dari yang sudah dilakukan.
Checklist oleh pemerintah daerah, saya kira itu.
Termasuk satu yang selalu diingatkan oleh Pak Pandu.
Tadi integrasi dengan.
Nah, terkait dengan vaksin.
Sebenarnya kita memahami bahwa.
Ini semangatnya itu positif gitu ya.
Tetapi memang keselamatan anak itu.
Harus menjadi prioritas.
Harus menjadi hal yang utama.
Sampai hari ini kita belum ada.
Uji klinis terkait dengan vaksin anak.
Jadi memang kita harus menunggu nih.
Semacam apa ya istilahnya itu.
Terkait dengan vaksin untuk anak.
Supaya bisa dihindarkan.
Hal-hal yang tidak diinginkan dari.
Adanya vaksin enak kalau tanpa ada.
Nah, sampai hari ini kita juga belum mendengar ada.
Rekomendasi baik itu dari WHO.
Sage misalnya terkait dengan.
Ini. Tapi kalau misalkan ada.
Ya tentu saja itu nggak ada masalah gitu ya.
Tapi sepanjang belum ya.
Jangan dulu. Dan satu hal lagi.
Bahwa pelaksanaan untuk uji klinis.
Ataupun vaksin untuk anak ini tetap.
Harus ada informed consent dari orang tua.
Saya kira mungkin itu. Terima kasih.
Cukup kompleks memang ya, Bapak Ibu.
Sekalian, kalau kita bicara soal pembukaan.
Kembali sekolah tatap muka, tapi bukan berarti
Kita juga tidak mencari.
Solusi untuk bagaimana mencari.
Solusi atas pendidikan dan juga.
Sekolah tatap muka di masa pandemi ini.
Mari kita akan kawal bersama Bapak Ibu sekalian.
Bagaimana kemudian uji coba ini berlangsung.
Semoga apa yang kita harapkan tidak.
Tidak inginkan begitu ya.
Tidak terjadi begitu dalam masa pandemi.
Ataupun dalam uji coba ini, dan mari kita akan.
Mudah-mudahan apa yang sudah kita bahas tadi.
Dapat menjadi masukan yang baik untuk semua pihak.
Terima kasih banyak Pak Pandu, Pak Heru.
Bu Margaret sudah berbagi perspektif.
Bersama dengan kami, sehat selalu.